Rahmat Darmawan kembali menukangi Sriwijaya FC.
Pelatih berpengalaman ini diikat selama 2 tahun untuk mengarungi berbagai kompetisi sepak bola Indonesia.
Rahmat ditargetkan mengulang prestasi 10 tahun silam saat sukses membawa Sriwijaya juara Liga dan Copa.
Manajemen Sriwijaya FC resmi menunjuk Rahmat Darmawan sebagai pelatih untuk menghadapi Liga Indonesia musim depan.
Di hadapan awak media, Presiden Sriwijaya FC Dodi Reza Alex melakukan penandatanganan kontrak dengan Rahmat Darmawan.
Pihak manajemen maupun Rahmat Darmawan merahasiakan nilai kontrak.
Namun kabar santer, pelatih bertangan dingin ini dihargai 3 miliar rupiah untuk dua musim di Sriwijaya FC.
Kehadiran Rahmat Darmawan diharapkan mampu mengulangi prestasi Sriwijaya pada 10 tahun silam saat dilatih perwira Angkatan Laut itu.
Yakni meraih gelar juara Liga dan 3 kali Copa Indonesia.
Kenapa Sriwijaya FC memilih Coach Rahmad Darmawan?
Adalah bukan hanya karena beliau punya kedekatan psikologis dan juga chemistry yang saya kira sudah sangat baik.
Antara seorang Rahmad Darmawan dengan Sriwijaya FC ini sudah terjalin sejak lama.
Kemudian yang kedua, saya melihat karakter dari kepelatihan.
Dari Rahmat Darmawan ini sangat cocok untuk diterapkan di klub sebesar Sriwijaya FC.
Target juara tentu saja dibebankan di pundak Rahmat Darmawan.
Sudah 5 tahun Sriwijaya puasa gelar.
Untuk itu, Rahmat dan manajemen akan segera membentuk kerangka tim.
Beberapa pemain impor dan lokal sudah didekati, bahkan beberapa pemain sudah deal.
Rahmat akan melakukan perombakan besar di mana ia hanya akan mempertahankan materi pemain musim lalu.
Hanya sekitar 40% saja.
Kita tadi sudah bersepakat ya dengan manajemen untuk nggak harus menyebutkan lah, yang pasti kita sama-sama bersetuju lah.
Untuk komposisi sendiri seperti apa, Pak?
Untuk komposisi pemain memang.
Pemain yang dipertahankan 40%, kemudian yang masuk baru itu sekitar 60%.
Dan mereka banyak pemain-pemain yang usianya masih di bawah 23 tahun.
Beberapa nama yang akan masuk line up Sriwijaya musim depan antara lain Beto Gonçalves,
Ia dipastikan bertahan.
Sementara marquee player isunya adalah pemain asal Mali, Makan Konate.
Pemain timnas U19 dan U23 juga menjadi incaran, sedikitnya ada 5 pemain yang akan direkrut.
Beni Apriyadi, Palembang.